Kita ke informasi pertama, meski sudah diterapkan selama penyelenggaraan Asian Games 2018.
Mekanisme peraturan pembatasan kendaraan dengan sistem ganjil genap.
Masih menjadi pro dan kontra di sejumlah kalangan masyarakat.
Segala dampak positif serta negatif turut menjadi pertimbangan dalam wacana.
Apakah nantinya peraturan ini akan diperpanjang atau tidak pasca Asian Games selesai digelar?
Pada tanggal 1 Agustus 2018 lalu.
Pemprov DKI Jakarta resmi memberlakukan mekanisme perluasan rute.
Dan perpanjangan waktu ganjil genap di sejumlah ruas jalan protokol ibu kota.
Hal ini bertujuan untuk membantu kelancaran penyelenggaraan Asian Games 2018.
Khususnya untuk memberikan waktu tempuh yang lebih singkat.
Bagi pihak yang terkait dengan pesta olahraga se-Asia ini.
Seperti panitia pelaksana, tamu negara, dan juga para atlet.
Rute yang diperluas di luar Jalan Jenderal Sudirman hingga Thamrin dan Jalan Gatot Subroto.
Antara lain seperti Jalan DI Panjaitan, Jalan MT Haryono, Jalan S. Parman,
Jalan HR Rasuna Said, Metro Pondok Indah, dan juga Jalan Benyamin Sueb.
Selama satu bulan pemberlakuan sistem ganjil genap ini,
Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Mencatatkan bahwa ada perubahan angka di beberapa sektor.
Seperti kemacetan lalu lintas, kecepatan rata-rata kendaraan, hingga kualitas udara.
Penerapan ganjil genap memang menjadi salah satu peraturan.
Yang memunculkan pro dan kontra di masyarakat.
Beserta dampak positif dan negatif yang dirasakan.
Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek (BPTJ) juga mencatat.
Adanya peningkatan kecepatan dan juga penggunaan pada moda transportasi bus.
Seperti Transjakarta, PPD, dan juga vendor bus dari swasta.
Jadi hampir sekitar 30-40%.
Hampir 30-40%. Jadi sejak penyerapan ganjil genap itu terjadi peningkatan angkutan umum ya kan.
Peningkatan tamu hampir 40%.
Transjakarta 40% ya? Transjakarta 40%. Paling banyak berarti ke Transjakarta. Transjakarta. Transjakarta.
Ke transportasi lain Pak, misalnya komuter lain.
Komuter meningkat sampai sekitar 20%.
Khusus bus Transjakarta, kecepatan rata-rata yang bisa digunakan
Menjadi 26,27 km per jam dari sebelumnya sekitar 23 km per jam.
Sementara itu, untuk jumlah penumpang pun mengalami kenaikan.
Dari sekitar 2.800.000 penumpang menjadi sekitar 4 juta penumpang.
Selama bulan Agustus 2000.
Komite Penghapusan Bensin Bertimbal atau KPBB juga menyatakan.
Bahwa dalam satu bulan penerapan ganjil genap di sejumlah kawasan ibu kota,
Turut serta meminimalisir penggunaan bahan bakar minyak.
Yang artinya juga turut menurunkan kadar polutan di udara.
Nah, kemudian juga dalam konteks efisiensi BBM itu.
Ada penurunan sekitar 1,8 juta kiloliter sampai dengan 2,96 juta kiloliter.
Tahun ya, kalau kebijakan ini diterapkan terus-menerus selama satu tahun. Gitu.
Jadi artinya memang sangat, sangat efektif.
Ada efisiensi BBM yang sangat besar sekali.
Yang kalau dirupiahkan itu nilainya 12 triliun sampai dengan 19 triliun rupiah.
Safruddin juga mencatat bahwa penghematan BBM harian.
Selama pemberlakuan ganjil genap sekitar 150 ribu kiloliter.
Atau jika dirupiahkan berkisar di angka 600 miliar rupiah.
Dengan adanya kajian dan evaluasi yang dilakukan,
Muncul wacana untuk melakukan perpanjangan waktu.
Penerapan mekanisme ganjil genap ini.
Menyambut Asian Games 2018.
Mekanisme perpanjangan jalur ataupun perluasan jalur ganjil genap.
Di wilayah DKI Jakarta diperluas menjadi sekitar 43 sampai dengan 44 km.
Nah, hal ini pun melahirkan wacana akan adanya perpanjangan waktu.
Mekanisme ganjil genap di beberapa ruas wilayah DKI Jakarta tersebut.
Nah, untuk itu kita akan tanyakan pendapat warga Jakarta.
Terkait dengan rencana ini.
Apakah mereka setuju atau tidak melalui Open Mic CNN Indonesia.
Ganjil genap diperpanjang kenapa? Karena supaya nggak macet. Kalau diperlakukan
Bukan lagi seperti biasa, nggak ganjil genap, macet kota Jakarta.

Masing-masing dari Ibu setuju atau tidak? Saya setuju kalau ada ganjil.

Setujunya kalau weekend masih ada ganjil genap itu aja. Saya nggak setuju diperpanjang. Kenapa alasannya? Karena kalau bisa cari alternatif lain. Dibikin beli mobilnya, dibikin DP-nya dimahalin.
Jadi biar agak susah orang.
Kurang setuju ya.
Ya jadi agak susah kalau mau pergi.
Karena kebetulan maksudnya kan ganjil.
Pro kontra memang masih muncul.
Meski belum ada kepastian terkait peraturan ganjil genap.
Yang akan dipermanenkan dengan segala mekanismenya.
Pemprov DKI Jakarta pun sementara ini akan menambahkan.
Waktu pemberlakuan ganjil genap yang semula.
Hanya akan dilakukan hingga 2 September.
Kini menjadi 13 Oktober 2018 mendatang.
Seiring berakhirnya perhelatan Asian Para Games 2018.
Albi Pratama, Jakarta.